Komisi Nasional Hak Asasi Manusia menegaskan akan segera mengirim surat kepada Kapolri Jenderal Idham Azis untuk menagih janji penyelesaian kasus Novel Baswedan.
Hal ini terkait kasus penyiraman air keras yang dijanjikan akan dibuka kepada publik pada awal Desember.
Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan Damanik menyebutkan hal ini akan segera dilakukan.
Menyusul laporan dari keluarga Novel Baswedan yang telah mendatangi Komnas HAM untuk meminta keseriusan pemerintah dan kepolisian dalam menyelesaikan kasus tersebut.
Ini merupakan bentuk peringatan pertama yang dilayangkan kepada Kapolri Jenderal Idham Azis untuk segera mengungkap kebenaran dari kasus Novel.
Taufan berharap melalui surat peringatan tersebut tim gabungan pencari fakta akan segera mengungkap kasus ini sesuai janjinya di awal Desember. Kami akan menyurati lagi.
Kapolri, Pak Idham Azis yang kebetulan juga dulu adalah ketua tim ya untuk menyelesaikan masalah ini dan akan menagih lah ya janji dari Polri khususnya, dan juga akan mengingatkan Bapak Presiden karena tempo hari dalam rekomendasi Komnas HAM juga ada rekomendasi kepada Bapak Presiden untuk mengawasi ya tim yang dipimpin oleh Polri itu.
Ini artinya baru pertama kali menyurati kepolisian.
Ya, kita akan segera menyurati ya. Karena tempo hari keluarga Pak Novel dan pengacaranya datang ke Komnas HAM mengadu lagi.